Untuk membantu proses pencarian korban, Yonif 131 Payakumbuh menambah jumlah personel.
Tim akan melibatkan anjing pelacak untuk memudahkan proses pencarian.
Yonif 131 Payakumbuh menambah jumlah personel sebanyak 100 orang dari Batalion Marinir Pertahanan Pangkalan 4.
Tim juga akan dibantu anjing pelacak dari Polda Sumatera Barat untuk memudahkan pencarian korban.
Selain proses pencarian korban yang hilang, tim juga fokus melakukan rehabilitasi sungai yang ada di Nagari Kubang Duo Simpang Bukik.
Yang kondisinya masih tertutup material batu besar dan kayu.
Ada beberapa yang sudah personil tambahan.
Kita dari Pangdam kita diperbantukan dari Yonif 131 sebanyak 100 orang.
Kemudian juga ada tambahan dari Lantamal, itu satu kompi dari rekan-rekan Yon Marhanlan dari Marinir.
Hari ini insya Allah kita akan kedatangan K9 untuk membantu pencarian korban, anjing pelacak dari Polda Sumbar.